Pandemi COVID-19 membawa dampak pada bisnis yang sepi.
Pemberlakuan PPKM membuat pengusaha tak banyak melakukan inovasi.
Banyak bisnis di sektor riil yang tak bergerak.
Menjadikan pengusaha gusar yang berujung gulung tikar.
Namun ternyata ada juga sektor yang tumbuh signifikan selama pandemi ini.
Banyak kaum milenial yang beradaptasi dengan digital.
Sehingga mudah menyerap beragam informasi tentang pasar modal.
Maka tak heran, pasar modal justru kedatangan banyak investor milenial.
Instrumen investasi yang dulu tak banyak pilihan,
Mayoritas investor adalah generasi milenial.
Ya, jumlahnya meningkat, meningkat cukup signifikan ya.
Bila dibandingkan dengan tahun sebelumnya.
Sebelum kita mengalami kondisi pandemi ini.
Memang jumlahnya cukup meningkat.
Nah, mungkin istilahnya ada yang sebutnya dengan investor corona.
Nah, inilah hal yang harus kami lakukan.
Sosialisasi edukasi kepada para investor tersebut.
Yang baru-baru tersebut.
Agar kenal dengan pasar modal secara baik ya.
Mereka tahu seperti apa fungsi dari Bursa Efek Indonesia.
Mereka tahu seperti apa fungsi dari OJK maupun KPEI, KSEI.
Akhirnya yang kami harapkan adalah mereka bukan hanya sebagai investor yang
Ikut-ikutan, tetapi memang benar-benar akan menjadi smart investor.
Secara akumulasi, jumlah investor di Indonesia per Agustus 2020.
Adalah 2.664.875 investor.
Bursa Efek Indonesia Jawa Timur menyumbang 13,52 persennya.
Meski demikian, pengamat ekonomi Universitas Airlangga Surabaya,
Memberikan catatan kenaikan investor di pasar modal.
Mestinya dibarengi dengan investor penanam modal asing di Surabaya.
Selama pandemi, ekonomi Surabaya melambat.
Namun, meski tak memiliki efek langsung pada pertumbuhan ekonomi jangka pendek,
Pertumbuhan pasar modal bagus untuk persiapan menjadi negara maju.
Ekonomi Surabaya ini sudah mulai membaik.
Nah, dapat dilihat juga sudah mulai banyak restoran.
Pedagang yang sudah buka dan berjualan misalnya seperti itu.
Namun pertumbuhan jumlah investor di Jatim ini khususnya masih belum secara signifikan.
Dan tidak secara langsung dipengaruhi oleh banyaknya investor.
pertumbuhan yang diperlukan adalah investor modal
Muda itu biasanya hanya menaruh sebagian kecil uangnya di pasar saham.
Mengingat sebagian besar pendapatan mereka itu adalah masih digunakan untuk kebutuhan primer gitu.
Nah, saat ini investasi seperti PMDN, ya, PMDN dan PMA itu sebenarnya foreign direct investment itulah yang kita butuhkan.
karena kenapa berpengaruh langsung pertumbuhan sektor real sehingga dapat membuka banyak kesempatan kerja
Pertumbuhan sektor riil sehingga dapat membuka banyak kesempatan kerja.

Bahkan peningkatan ini perlu diapresiasi.
Sebab para milenial kini berani berinvestasi untuk jangka panjang.
Dengan investasi yang tepat, mereka akan menjadi generasi tangguh di masa pandemi. Ardia Putri,